Antrian panjang warga terlihat mengular di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta, Minggu malam.
Meski harus antri panjang di malam hari, kondisi tersebut tak menyurutkan antusiasme warga.
Demi mendapatkan vaksinasi dosis ketiga atau booster.
Berbeda dari biasanya, vaksinasi dosis ketiga atau booster selama bulan Ramadan ini.
Sengaja digelar Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya pada malam hari.
Hal ini lantaran tingginya antusiasme warga yang hendak mengikuti vaksin booster.
Rencananya vaksinasi booster ini akan terus diadakan hingga menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Selain untuk mendukung persyaratan warga yang hendak mudik Lebaran,
Vaksinasi booster diharapkan dapat menjaga warga yang melaksanakan mudik.
Agar terhindar dari ancaman penularan COVID-19.
Selain di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta,
Gerai vaksinasi akan dibuka di Polsek dan Polres yang jumlahnya mencapai
266 titik. Besok malam ini kita siapkan vaksin Pfizer dan AstraZeneca.
Mudah-mudahan besok kalau ada stok Moderna lagi, kita bisa siapkan di sini.
Tak hanya di ibu kota, vaksinasi COVID-19 malam hari juga digelar di Bandung, Jawa Barat.
Seperti vaksinasi yang digelar di Polresta Bandung di Masjid Besar Banjaran, Kabupaten Bandung.
Dosis vaksin yang disediakan adalah jenis Pfizer, AstraZeneca, dan Moderna.
Target penerima vaksin adalah masyarakat yang hendak atau sudah melaksanakan sholat tarawih.
Panitia menyediakan dosis vaksin pertama, kedua, dan juga ketiga atau booster.
Warga mengaku sangat terbantu dengan adanya posko vaksinasi di masjid ini.
Vaksin yang ketiga apa ya? Booster Ya, dari. Booster berarti ya.
RW-nya suruh ke sini aja sih, buat mempermudah pulang nanti katanya kan. Ya.
Pada hari pertama puasa, Polresta Bandung mendirikan dua posko.
Vaksinasi di masjid, yakni di Kecamatan Banjaran dan Katapang.
Rencananya mulai Senin hingga malam takbiran nanti,
Polresta Bandung akan mendirikan posko vaksinasi di seluruh masjid besar.
Yang ada di kecamatan-kecamatan se-Kabupaten Bandung.
Tim Liputan CNN Indonesia.